Pertama kita awali dari Madura.
Setelah salat Id, warga Madura melakukan tradisi toron.
Yaitu sebuah tradisi kembali ke kampung halaman.
Warga Madura antusias sekali melakukan tradisi ini.
Kembali ke kampung halaman atau tradisi toron.
Berkumpul bersama keluarga untuk merayakan Hari Raya Idul Fitri.
Tradisi turun-temurun ini membuat kepadatan lalu lintas.
Di pintu masuk tol Gerbang Suramadu.
Pada lajur sepeda motor terjadi.
Namun antusiasme warga tidak dibarengi dengan antrean yang teratur.
Warga saling berebut untuk masuk ke pintu tol Suramadu.
Para pengendara motor ini bahkan melawan arus.
Menurut petugas Tol Suramadu,
Peningkatan kendaraan roda 2 sudah terjadi sejak Selasa malam.
Dan terus meningkat hari ini setelah ibadah salat Id.